Ya, Partai Persatuan Pembangunan kubu Djan Faridz akhirnya mendeklarasikan dukungan terhadap calon pasangan Gubernur DKI Jakarta petahana Basuki Tjahaja Purnama dan Djarot Saiful Hidayat pada Pilkada 2017.
Senin sore, Ahok dan Djarot menghadiri deklarasi dukungan P3 kubu Djan Faridz di kantor DPP P3 di bilangan Menteng, Jakarta Pusat.
Dukungan P3 pimpinan Jan bertolak belakang dengan dukungan P3 kubu Romahurmuziy yang mendukung pasangan Agus Harimurti dan Silviana Murni bersama Partai Demokrat, PKB, dan PKS.
Tak takut dukungannya dianggap tidak sah, Jan bersikeras jika kubunya memiliki hak untuk mendukung pasangan Ahok Djarot.
Saya senang dengan karier beliau. Kinerja beliau itu betul-betul saya pelajari dan saya saksikan.
Sudah dilaksanakan semua program-program.
Yang pro umat Islam, wajib hukumnya saya mendukung beliau.